Selamat pagi, usai menyaksikan informasi dari redaksi pagi.
Selama 30 menit ke depan di hari Jumat ini tanggal 1 Juni 2018.
Bertepatan dengan peringatan Hari Lahirnya Pancasila.
Saya Gia Clarissa akan menemani Anda dengan sajian sejumlah informasi menarik dari Jawa Timur.
Meriahnya perayaan ulang tahun Kota Surabaya yang disemarakan dengan ratusan penari remo.
Akan menjadi topik utama kami hari ini.
Dan kita awali kabar pagi ini dari Ponorogo.
Kesal lantaran ditilang polisi, seorang pria nekat membakar rumahnya sendiri.
Bahkan pelaku mengancam akan membunuh dan melukai warga jika berniat akan memadamkan api.
Penangkapan pelaku pembakaran pun berlangsung dramatis.
Warga bersama petugas BPBD, Damkar, Polisi, dan TNI.
Langsung merangsek masuk ke dalam rumah milik Siran warga Desa Paringan.
Kecamatan Jenangan, Ponorogo.
Untuk menangkap siran yang bersembunyi.
Di dalam rumah.
Proses penangkapan Siran pelaku pembakaran rumahnya ini berlangsung dramatis.
Karena petugas bersama warga harus berjibaku dengan api.
Termasuk melindungi diri dari ancaman pelaku yang membawa senjata tajam.
Aksi bakar rumah ini diduga dipicu karena dirinya ditilang polisi.
Pasca ditilang inilah penyakit pelaku kambuh.
Tempo hari itu kan dia pulang dari berdagang.
Kemudian karena tidak pakai helm, kemudian menerobos lampu merah.
Akhirnya kan ketilang polisi gitu loh.
Nah, uang hasil jualannya itu habis untuk bayar polisi.
Sehingga sampai di rumah bingung dia katanya.
Kemudian ngoceh ke sana kemari terkait dengan itu, ketilang polisi itu.
Kita sudah koordinasi dengan pihak dari kecamatan maupun dari pihak kesehatan.
Dan nantinya akan kita kirim ke Rumah Sakit Malang.
jadi langsung diamankan ke rumah sakit malam
Langsung diamankan di sana itu, Pak, ya?
Khawatir membahayakan keselamatan warga, pelaku dan Miseni, kakaknya,
Rencananya akan dibawa ke rumah sakit jiwa di Kabupaten Malang. Catur Priambodo, Ponorogo.